Egy top banget tadi. Saya gemetar. Nggak ada gemeter, mana itu gemeter. Saya dalam hati saya, aduh, bismillah, bismillah, astagfirullah. Bismillah, bismillah, astagfirullah, mantap. Sekaligus.
Tapi nggak kelihatan bener ya. Tapi coach beda sama kalau kita di Indonesia itu beda.
Sekali, Coach. Kenapa? Biasa saya press conference di Indonesia mau sebesar apa juga. Bukan, Karena di Indonesia.
Coach yang dampingin kamu. Saya tenang, Aduh, Jadi kau tenang. Di sini sendiri ente. Ini sendiri. Ini saya ini getar-getar sendiri.
Inilah ekspresi pertama kali Egy Maulana Vikri ketika menginjakan kakinya untuk pertama kali.
Di calon klub barunya Lechia Gdansk di Polandia. Dalam unggahan video dari Ustadz Yusuf Mansur.
Tersebut, Egy juga sempat mengungkapkan perasaan tegang yang ia rasakan. Egy sudah tiba di Polandia.
Sejak Sabtu pagi.
Ditemani agennya bernama Dusan Bogdanovic serta mantan pelatih timnas U19 Indra Sjafri, juga Ustadz.
Yusuf Mansur yang mewakili keluarga. Yusuf Mansur pun sempat mengunggah sejumlah video ketika Egy.
Menyapa serta berfoto bersama beberapa penggemar cilik Lechia Gdansk. Bintang muda sepak bola.
Indonesia ini akhirnya mewujudkan mimpinya bermain di Liga Eropa. Egy akan dikontrak salah satu klub.
Kasta tertinggi Liga Polandia, Lechia Gdansk. Jersey bernomor punggung 10 milik Egy Maulana.
Fikri pun telah mulai dijual di situs resmi klub tersebut dengan harga sekitar Rp900.000.
Melalui akun Instagram resmi Lechia Gdansk, Egy pun sempat menyapa dan mengucapkan terima kasih atas
Dukungan para penggemarnya. Indonesia.
Dukung saya terus, jangan pernah takut bermimpi.

Selalu doakan saya agar saya bisa sukses di sini.
Di akun Instagram pribadinya, Egy sempat mengunggah dirinya menyaksikan pertandingan timnya akan dibelanya.
Penandatanganan kontrak resmi sendiri baru dilakukan Juli mendatang atau ketika usianya genap 18 tahun.
Dilansir cnnindonesia.com, Egy akan menjadi orang Indonesia pertama yang bermain di Liga Polandia.
Sebelum memutuskan bergabung dengan Lechia Gdansk,
Pemain jebolan Diklat Ragunan Jakarta itu sempat dikaitkan dengan klub Prancis.
Saint Etienne, serta klub Polandia lain Legia Warsawa.
Meski bertarung di Liga Kasta tertinggi Polandia,
Lechia Gdansk terancam degradasi karena berada di posisi 12 dari 16 peserta.
Dan tinggal menyisakan 4 pertandingan lagi.